Pasangan ganda putra Indonesia Marcus Fernaldi Gideon Kevin Sanjaya Sukamuljo berhasil melaju ke babak final Fuzhou China Open 2018.
Langkah The Minions ini tidak bisa diikuti pasangan ganda putra Indonesia lainnya, Muhammad Ahsan dan Hendra Setiawan.
Di babak semifinal, Marcus Kevin sukses menumbangkan wakil tuan rumah Liu Cheng Nan dalam pertarungan 3 set.
Di set pertama, Marcus Kevin sempat kalah dengan skor 17.
Namun di dua set selanjutnya, The Minions mampu membalikan keadaan dengan meraih hasil positif.
Di set kedua mereka menang 21-18 dan di set ketiga unggul 21.
Pasangan ganda putra nomor satu dunia ini membutuhkan waktu sekitar 1 jam untuk meredam perlawanan pasangan tuan rumah tersebut.
Di babak final yang akan berlangsung hari ini di Haixia Olympic Sports Center,
Lee Minions akan ditantang pasangan ganda putra Tiongkok lainnya, yakni He Qiting dan Tang Xiang.
Sebelumnya, pasangan ganda putra tuan rumah tersebut sukses melaju ke final usai menumbangkan Muhammad Hasan Hendra Setiawan dalam dua set langsung 21-14 dan 21.